Aduh, apaan sih, Ceng?
Bau parfumnya dia nih.
Bau tangan kamu itu asem, tau nggak?
Gak bisa pegangan tangan sama dia.
Yang penting saya bisa dapetin dia.
Itu siapa, Ceng?
Hati-hati diangkatnya itu kompornya.
Kompor gasnya, aduh.
Itu kursi dijajarin saja.
Udah cukup itu aja. Lagi?
Iya, Pak Ustadz.
Pak Ustadz, jangan kebanyakan seragam.
Nanti Lebaran gak ada yang beli baju loh.
Pak Ustadz, sebelumnya saya minta maaf.
Baju ini saja, seragam PKK kita ini baru dibayarnya setengah sama si Dadang.
Ngadu, ngadu sia, ngadu sia.
Ini bukan ngadu, Dang. Ini namanya laporan.
Pak Ustadz, dikeplak lagi, Pak Ustadz.
Sabar atuh, Doi.
Sama satu lagi, Pak Ustadz.
Uang ongkos taksi saya saja belum diganti sama dia.
Kwitansinya aja nggak ada.
Kuitansinya sudah saya kasih, sudah kamu buang.
Kamu keterlaluan, Nang.
Semua bapak-bapak di Ciraos teh kurang sopan, Neng.
Apalagi kalau udah lihat perempuan cantik.
Aduh, matanya ke mana-mana jelalatan.
Pada nyari kesempatan.
Nih, pokoknya gini.
Ya, nanti selama dia mau masak.
Kamu jangan jauh-jauh dari Aa.
Di samping Aa terus.
Biar Aa lindungin.
Soalnya di sini kan A yang paling tinggi.
Ya, maklumlah. Pernah ikut timnas basket.
Saya pendukung fanatik timnas basket loh, A.
Tapi kok saya nggak pernah ngeliat Aa ya?
Oh, itu apa namanya?
Pelatihnya aja yang sentimen sama Aa.
Aa teh dijadiin cadangan, jarang dimainin. Ah.
Pelatihnya mah rese.
Nanti kamu jangan jauh-jauh dari Aa.
Orang se-Ciraos ini cuma takut sama Aa.
Banyak ya nanti mau didemoin.
Assalamualaikum, Kang Aceng.
Nggak lihat kalau lewat di warung Nyantin.
akan jalan dulu nya
nanti aku jalan dulu
nanti aku jalan dulu
Bye.
Suka godain godain saya terus.
Saya kan laki baik-baik.
Senyumnya aja genit, apalagi kelakuannya.
Bu Diananya ke mana nya lama sekali.
Kali. Sabar atuh, Kum.
Aduh.
Bentar.
seneng banget dong
Kamu teh.
pkk pakai seragam
Pakai seragam.
Pengajian pakai seragam.
Arisan aja sekalian pakai seragam.
Pak Ustadz.
Bagaimana kalau
Arisan kita pakai seragam.
Juga.

harisan kita pakai seragam juga
boleh itu bagus itu
Kang Dadang gak dikeplak sama Pak Ustadz.
Tapi Kang Dadang ngeplak diri sendiri.
tapi kang dadang ngeplak diri sendiri
bapak bapak semua
Semua.
Gak ada perempuannya sama sekali.
Dan mereka itu buas-buas semuanya.
Kamu jangan takut.
Kan ada Aa yang lindungin kamu.
Yuk. Hmm?
Itu yang namanya Diana? Betul, Pak Ustadz. Diana, Diana, kekasihku. Diana.
Pasti jelek-jelekin orang se-Ciraos. Kenalkan, saya Alkemet. Ya, tokoh masyarakat di sini.
Iya, saya orang penting di sini. Iya, saya ketua umum musola. Orang yang paling disegani.
Banyak lagi gelar saya yang belum saya gelar. Ya, yang paling penting saya teh duda.
Ceng, minggir atuh.
Di sini banyak yang bandit, cuma saya yang paling betul.
Saya Akum, ketua PKK. Oh, tidak usah pakai kenal-kenalan, Akum. Masih.
Kalau ini teh Sobri anak saya. Dia sudah besar, sudah mau menikah. Jadi.
Tidak ada yang menghalangi kalau saya ingin menikah lagi.
Ih, apaan bawa parfum?
Bau tangan kamu itu asem, tau gak?
Bilang aja ngiri tuh, gak bisa pegangan tangan sama dia.
Ceng, saya mah setia, nggak kayak kamu, celamitan.
Biarin. Yang penting saya bisa dapetin dia.
Itu siapa, Ceng?
Kok mukanya beda, Ceng?
Habis operasi wajah.
Tingginya juga berubah, Ceng.
Ini teh Diana, Doi.
Perwakilan dari perusahaan Upil.
Tim dari mana? Tingginya aja udah beda.
Kayak di sinetron Harta Warisan.
Habis operasi wajah.
Tingginya juga bisa berubah, Ceng.
Ya habis beda sama Entin tingginya.
Entin tingginya aja beda.
Cucunya mau, Kang Bos.
Kamu bilangnya ketemunya di Bogor.
Ingat ya, jangan.
Sampai ada yang tahu.
Yuk kita kerja.
Siap atuh Kang Bos, semangat.
Duluan ya, Kang Mus.
Duraring madu durirang.
Sangat mengganggu perkembangan kejiwaan Denny, Bu Koswara.
Dalam banyak kasus,
Anak-anak yang dibesarkan dalam situasi seperti ini.
Tumbuh jadi pribadi yang cenderung menyakiti wanita.